Indonesia Corruption Watch (ICW) melaporkan 55 pimpinan alat kelengkapan dewan.
Ke Mahkamah Kehormatan Dewan DPR RI.
Yang tercatat tak patuh dalam pelaporan harta kekayaan pejabat negara LHKPN periode 2019.
Di antara 55 anggota dewan tersebut.
Empat di antaranya adalah pimpinan DPR dan sisanya adalah pimpinan komisi di DPR.
Menurut peneliti ICW, Kurnia,
Setiap pejabat negara wajib melaporkan LHKPN sebagai bentuk transparansi institusi.
Yang merepresentasikan kebutuhan rakyat.
Kurnia berharap MKD segera memanggil 55 pimpinan AKD yang tak taat LHKPN.
Dan meminta sanksi berat bagi para anggota dewan tersebut.
Kalau dilihat dari pemetaan asal partai politik dari pimpinan alat kelengkapan dewan.
Yang diketahui tidak patuh melaporkan LHKPN.
Yang pertama ada Partai Demokrasi.
Indonesia Perjuangan 11 orang, Partai Golongan Karya 11 orang, Partai Kebangkitan Bangsa 10 orang, Gerindra 6 orang, Nasdem 5 orang, Partai Amanat Nasional 5 orang, Demokrat 3 orang, P3 2 orang, dan PKS 2 orang. Sementara itu, menanggapi gonjang-ganjing Menko Polhukam,
Terkait adanya rekening triliunan rupiah.
Yayasan Lembaga Hukum Indonesia menggugat menemukan dugaan.
Pencucian uang dari dua nasabah bank swasta dengan angka fantastis.
Yaitu Rp168 triliun.
Jumlah ini terbagi dalam dua nomor rekening dengan masing-masing senilai Rp89 triliun.
YLBH Indonesia menggugat menduga angka fantastis ini berkaitan dengan
Keterangan Menko Polhukam Mahfud MD tentang adanya rekening 349 triliun.
Indikasinya orang biasa, ya? Orang biasa, orang Makassar dan Bali.
Kalau nanti kepingin tahu untuk dokumen.
Akan kami kirim, tapi mohon jangan disampaikan secara vulgar.
Karena itu melanggar.
Kami memberikan data, surat kami kepada Presiden dan surat kami kepada Direktur Bank Mandiri.
Semuanya ada di Bank Mandiri.
Jumlahnya berarti 169 triliun, kawan.
Di dua orang nama, orang Bali dan orang Makassar. Ya, di tahun.
Ylbh Indonesia menggugat mengaku telah mengirim surat kepada direktur bank terkait.
Dan Presiden untuk menangani kasus temuan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.